Ayo kita pergi dari sini.
Kita berhasil menyatukannya.
Kemudian kamu akan kembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala.
Yang mengetahui yang goib dan yang nyata.
Lalu dia beritakan kepadamu apa yang telah kamu kerjakan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Sudah lama sekali.
Kita tidak berjumpa.
Kita harus membantu mereka.
Ini adalah urusan takdir besar.
Kita tidak boleh mencampurin takdir ini.
Ayo kita pergi dari sini.
Kita berhasil menyatukannya.
Ada apa?
Aku merasa tidak enak badan.
Demit kura-kura itu pernah berpesan.
Bahwa dia akan mancing di dalam tubuhmu hanya untuk sementara.
Iya, aku ingat.
Itu adalah sarung dari keris Nagaraja.
Begitu Nogowungu dan Nogo Aksa bersatu.
Tempurung itu akan hilang dari punggungmu.
Dan berubah wujud aslinya.
Yaitu sarung keris Nagaraja.
Kamu tidak apa-apa kan?
Jaka, sepertinya kekuatanku ditarik oleh keris itu.
Ternyata ini bukan kutukanku.
Ini takdirku, Jaka.
Jangan takut, Ketul.
Aku ada di sini.
Aku tidak akan meninggalkanmu.
Ayo.
Tolong aku.
Kenapa tuh?
Jaka, aku mengantuk sekali, Jaka.
Sepertinya aku akan tertidur lama.
Jangan berkata begitu, Ketua.
Bertapa bersamaku.
Aku jadi teringat.
Aku berkenalan denganmu.
Kita berpetualang bersama.
Aku senang bisa mengenalmu, Jaka.
Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Innalillahi wa inna ilaihi Innalillahi wa inna ilaihi raji'un.
Beristirahatlah dengan tenang, sahabatku. Semoga saja.
Jaka, perlu kamu ketahui, semua.
Aku
jangan udah yakin
Ini adalah takdir, Jaka.
Teguhkan dan kuatkanlah dirimu. Jika hatimu kuat dan teguh.
Insya Allah, suatu saat nanti takdir akan membawamu menjadi pemimpin tanah Jawa.
Alhamdulillahirobbilalamin.
Setelah 10 tahun lamanya, Jaka.

Kamu sudah berhasil mengumpulkan seluruh surah dalam kitab Al-Hikmah.
Syariat telah kamu kuasai.
Sekarang saatnya kamu melangkah menuju tarekat.
Apa itu tarikan?